Kita terbiasa melihat gejala seperti hidung berair, batuk, dan demam sebagai gejala infeksi COVID-19.
Bagaimana lumbung pangan dunia dalam 10 tahun terakhir impor pangan kita melonjak 20 juta ton untuk 8 komoditas utama.
Ini kan semua bisa diproses secara hukum.
Kalau Padang itu kirim melalui kargo pesawat.
Itu bisa saja paylater ini membantu dalam hal.